Keluarga korban penumpang Lion Air dapat PKLQP dapat melakukan gugatan ke pabrikan pesawat asalnya, yakni Boeing.
Meski membutuhkan waktu selama 2 tahun, gugatan ini disinyalir tidak akan sampai ke pengadilan.
Tapi berakhir pada pembayaran kompensasi secara kekeluargaan.
Ini dikatakan oleh Managing Partner Legisperitus Lawyers, Marini Sulaiman.
Bahwa keluarga korban Lion Air bisa mengajukan gugatan ke pabrikan pesawat Boeing yang digunakan Lion Air.
Opsi legal ini membutuhkan waktu selama 2 tahun dan menyertakan hasil investigasi dari Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT.
Sebelumnya, menurut Marini, jika keluarga korban mengajukan gugatan kepada Boeing,
Akan berakhir secara damai dengan pembayaran kompensasi kepada keluarga.
Sebelum sampai ke pengadilan.
Oke, itu aja pengantarnya.
Sampai di mana sih istilahnya tingkat keberhasilannya dan ada contoh, ada nggak pernah contoh?
Dapat seharusnya tidak boleh dikaitkan dengan keinginan atau syarat lain untuk menggugat.
Ke Boeing atau ke pihak-pihak terkait lainnya.